Panitia Penyelenggara Ibadah Haji atau PPIH Embarkasi Surabaya gagal memenuhi seluruh kuota tambahan yang diberikan oleh Kementerian Agama.
Dengan 12 kuota haji tambahan yang tak terisi.
PPIH menyatakan telah menghubungi 12 calon haji yang dipanggil untuk melakukan pelunasan.
Namun hingga kini mereka belum melakukan pelunasan sehingga 12 kuota haji tambahan tidak terisi.
Kuota kosong dan kebijakannya pun dikembalikan ke Kemenak RI.
Saat ini dua kloter sudah siap berangkat, yakni kloter 85 dan 86.
Adapun kloter 87 dan 88 masih dalam proses manifest yang diharapkan selesai sebelum keberangkatan pada 23 Juni. Saat itu semuanya sudah melunasi.